Penolakan atas keputusan Mahkamah Agung terhadap lelang hasil penipuan umroh First Travel untuk negara terus berlanjut.
Para korban berharap agar pemerintah mengembalikan uang hasil lelang kepada mereka.
Rosida, perempuan berusia 57 tahun ini merupakan korban penipuan umroh First Travel.
Warga Desa Gudo, Kabupaten Jombang, Jawa Timur ini merupakan seorang ibu rumah tangga.
Setiap pagi nenek empat cucu ini harus minum obat sakit gagal ginjal yang dideritanya.
Selain meminum obat, dia juga harus menjalani cuci darah setiap minggu dua kali di rumah sakit swasta di Pare, Kediri.
Sementara itu sang suami Suparlan kini hanya bertani setelah pensiun sebagai perangkat desa.
Rosidah mengaku masih sering merasa sakit hati saat mengingat penipuan yang dilakukan First Travel.
Seragam dan peralatan yang diterima sampai saat ini.
Dia berharap uang yang sudah susah payah dikumpulkan untuk melaksanakan umroh bisa kembali.
Pasangan suami istri ini didaftarkan anaknya yang tinggal di Surabaya pada agen First Travel pada Desember 2015 silam.
Calon jemaah umroh menyerahkan biaya sebesar 14,5 juta rupiah.
Janji pihak First Travel, keduanya akan berangkat umroh pada Januari 2017.
Tak juga berangkat.
Keduanya malah dimintai biaya tambahan sebesar 2,5 juta sebagai biaya charter pesawat.
Sayangnya, ganti rugi belum didapat.
Kini malah berhembus kabar.
Lelang aset First Travel malah akan diambil negara.
Sejumlah korban First Travel di Bekasi, Jawa Barat mulai bereaksi.
Senin siang, mereka berkumpul di salah satu rumah korban.
Dengan membawa berkas dan bukti pembayaran biaya umroh ke First Travel.
Para korban berencana melakukan konsolidasi dengan berbagai pihak.
Guna memperjuangkan pengembalian dana umroh yang disetor ke First Travel.
Di Bekasi Timur sedikitnya ada 20 korban First Travel.
Yang akan meminta pengembalian dana dengan total kerugian mencapai
Juta rupiah. Semua aset First Travel akan dilelang dan semua itu akan diserahkan ke negara. Yang
Jadi tanda tanya, kami ini kan orang bodoh, orang nggak ngerti.
Taunya kalau kita beli ya kita dapat barangnya, tapi nyatanya enggak. Sementara.
Yang jadi korban kan jamaah.
Kenapa harus diserahkan ke negara?
Harapan saya sama, mungkin sama dengan calon jemaah yang lainnya ya.
Berharap ya diberangkatkan, alhamdulillah.
Paling tidak dikembalikan karena uang itu kan boleh istilahnya boleh susah payah.
Karena niat gitu ya, pengen berangkat umroh.
Korban First Travel telah meminta kuasa hukum untuk mengurus persoalan pengembalian dana umroh.
Para korban berharap pemerintah membagikan uang hasil penjualan aset milik First Travel kepada korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kejaksaan Negeri Kota Depok, Jawa Barat segera melelang aset barang bukti.
Kasus penipuan dan juga pencucian uang di perusahaan agen umroh.
First Travel, hasil dari pelelangan ini akan masuk ke negara, bukan dikembalikan kepada korban.
Mahkamah Agung lewat kasasi menguatkan putusan Pengadilan Negeri Depok dan Pengadilan Tinggi Bandung tahun 2008.
Yang memutuskan seluruh aset First Travel diambil negara, bukan dikembalikan ke jemaah.
Atas putusan itu, Kejaksaan Negeri Depok segera melelang aset barang bukti kasus penipuan First Travel.
Ada 826 barang bukti yang akan dipilah untuk proses lelang.
Di antaranya 3 rumah, 6 mobil, 1 unit apartemen, 1 gedung kantor,
Dan ratusan aksesoris serta pakaian.
Pengadilan Negeri Depok berpendapat beda setelah mendengarkan kembali juga.
Bahwa ada paguyuban tersebut menolak menerima karena mungkin besarannya tidak sesuai.
Dan ke mana-kemana ini yang siapa-siapa yang berhak dengan ribuan ribuan jamaah First Travel yang menjadi korban.
Majelis hakim kemudian berpendapat beda lah. Setelah mendengar itu berpendapat beda.
Akhirnya memutuskan.
Yang bernilai ekonomis dirampas untuk negara.
Namun Jaksa Agung Sanitiar Burhanuddin menganggap putusan kasasi MA tersebut tidak sesuai dengan tuntutan jaksa.
Tuntutan kami adalah bahwa itu dikembalikan pada korban.
Kemudian tapi putusan dari pengadilan bertingkat pertama, tingkat banding dan kasasi bunyinya itu disita untuk negara.
Justru itu karena putusannya demikian, kami kesulitan untuk eksekusinya.
Jadi kami akan upayakan upaya hukum. Jadi kami masih membicarakan apa yang akan kami langkah yang terbaik.
Kasus penipuan dan pencucian uang perusahaan First Travel terungkap pada tahun 2007.
Setelah banyak jemaah melapor ke polisi karena gagal berangkat umroh.
Kasus ini bermoduskan biaya umroh murah yang di bawah ketentuan Kementerian Agama.
Uang yang terkumpul digunakan oleh pemilik First Travel untuk kepentingan
Pribadi. Ada sekitar 63 ribu jemaah umroh yang menjadi korban First Travel.
Dengan total kerugian mencapai hampir 1 triliun rupiah.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Depok memvonis Direktur First Travel Andika Surachman 20 tahun penjara.
Istrinya Anissa Hasibuan 18 tahun penjara dan denda 10 miliar rupiah.
Sedangkan Direktur Keuangan Kiki Hasibuan divonis 15 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan Kejaksaan Negeri Depok memindahkan sejumlah barang bukti mobil kasus pidana umum.
Di antaranya barang bukti kasus Koperasi Pandawa dan kasus penipuan jemaah Umroh First Travel.
Pemindahan barang bukti dilakukan agar kantor Kejari Depok tidak terlihat kumuh.
Di antara 11 barang bukti kendaraan roda 4 kasus First Travel.
Hanya terdapat 6 mobil yang terlihat di parkiran kantor Kejaksaan Negeri Depok.
Saat dikonfirmasi tentang barang bukti kendaraan milik First Travel dan kasus Pandawa,
Kasi Intel Kejari Depok enggan berkomentar.
Terkait tidak adanya sebagian barang bukti tersebut.
Sesuai dengan arahan pimpinan bahwa barang bukti berupa kendaraan roda 4 maupun roda 2.
Yang berada di kantor Kejaksaan Negeri Depok ini diperintahkan untuk dipindahkan ke kantor lama di Jalan Siliwangi.
Dikarenakan barang-barang bukti tersebut sudah terlalu banyak.
Dan mengganggu keindahan kantor dan juga Untuk perawatan mobil ya, Bang? perawatannya kita tidak maksimal.
Wakil Menteri Agama Zainud Tauhid Saadi menilai seluruh aset First Travel seharusnya dikembalikan ke korban jemaah yang dirugikan.
Menurutnya aset tersebut merupakan hak para korban First Travel.
Zainut mengatakan Kemenag pun mendukung pengembalian aset korban ataupun.
Aset kepada korban.
Kalau dari pihak kami, saya kira karena itu adalah hak jamaah, itu adalah hak masyarakat, ya harus kembalikan.
Bahkan itu sudah menjadi catatan kami dalam Kementerian Agama bahwa sebaiknya ya para korban ini harus diperhatikan.
Apakah misalnya itu melalui apa dengan cara memberangkatkan umroh ya atau dikembalikan uangnya.
Ya, kami dari Kementerian Agama sangat mendukung itu. Terima kasih.
Ya, sudah jatuh tertimpa tangga, itu mungkin peribahasa yang bisa menjadi gambaran jemaah First Travel ketika MA memutuskan aset First Travel disita untuk negara.
Putusan MA ini menjadi perdebatan karena ada penolakan dari jemaah yang ingin aset First Travel diberikan untuk korban karena itu hak mereka dan tidak seharusnya diberikan untuk negara.
Tepatkah keputusan Mahkamah Agung dan apakah masih ada celah sebetulnya, celah hukum ya, bagi korban First Travel agar mendapatkan hak mereka?
Pasca putusan MA. Kita akan bahas malam hari ini bersama dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Pak Mustoli Siraj, kuasa hukum jemaah umroh korban First Travel.
Selamat malam Pak Mustoli. Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan ada Kang Asep Iwan Iryawan, Akademisi Hukum Pidana. Kang Asep, selamat malam.
Terima kasih Kang sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Kami juga masih menunggu bergabungnya Kabiro Hukum dan juga Humas dari Mahkamah Agung, Pak Abdullah.
Kita masih nantikan karena tadi sudah terkonfirmasi akan ikut.
Diskusi malam hari ini.
Dan juga terhubung lewat sambungan telepon ada Bang Asro Kamal Rokan.
Salah satu korban dari First Travel. Selamat malam, Bang Asro.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Saya mungkin ke Bang Asro dulu sebagai korban langsung dari penipuan First Travel.
Melihat keputusan ataupun putusan dari MA yang kemudian mengembalikan aset-aset First Travel ini kepada negara.
Bukan kepada korban.
Apa yang Anda lihat dan seperti apa kemudian Anda menyikapi?
Keputusan tersebut, Bang Asro?
Ya, saya belum pernah mendengar ada keputusan seperti ini ya.
Kenapa kemudian aset First Travel itu dilelang, kemudian uangnya untuk negara?
Yang menurut saya ini agak aneh ya.
Saya ingin menjelaskan sedikit ya.
Saya itu 13 keluarga saya.
Anak istri, mertua.
Kita sudah membayar seluruh total.
Kemudian saya melihat ada apakah ini niat baik atau apa, saya tidak tahu.
Awalnya kan kita dijanjikan berangkat itu Desember 2016 sampai Mei 2017 antara waktu itu.
Tapi kemudian pada bulan Maret.
Ini kan tertunda-tunda terus.
Pada bulan Maret itu, First Travel itu.
Mengeluarkan surat yang isinya adalah meminta kepada jemaah apakah tetap menunggu atau refund.
Nah, karena itu kita diminta untuk membuat formulir macam-macam seperti itu.
Bahkan koper kita sudah dikembalikan.
Nah, sehingga kemudian ditangkap dan seterusnya.
Jadi Anda sudah bayar 186 juta.
Bang Asro, artinya Anda masih sempat mengharapkan bahwa putusan MA sebaiknya.
Ini diberikan kepada korban aset aset ini, bukan justru disita oleh negara.
Ada dua opsi menurut saya.
Opsi pertama itu adalah diberangkatkan jamaah.
Opsi kedua dikembalikan dana jamaah.
Nah, dengan keputusan MA itu yang menurut saya tidak ngerti hukum.
Kenapa kemudian kami yang dikorbankan?
Kami yang mengeluarkan uang, tapi negara yang diuntungkan.
Itu analoginya ya.
Boleh saya tambah dikit ya. Saya tidak begitu yakin bahwa ini keinginan negara.
Apa iya negara memerlukan uang 900 miliar? Oke.
Ya kan, itu kan jumlah kecil bagi negara. Baik.
Kecuali memang negara, ya. Ya, baik.
Baik, Bang Asro, kita tanyakan ke pihak pihak yang mengerti hukum.
Ada Pak Mustoli dan juga Kang Asep.
saya mungkin kak ngasep dulu
Kalau tadi sebagai korban melihat bahwa ini aneh begitu, mungkin wajar saja ya Kang Asep.
Sebagai korban melihat putusan ini aneh.
Tapi dari sudut pandang hukum Anda melihat ini apakah ada kekeliruan, Kang Asep, dari putusan Mahkamah Agung?
Kita hormati itu putusan ya.
Kita juga harus punya catatan.
Ini kan mengadili perkara pidana.
Udah sepakat tuh dihukum berat.
Harusnya ini dimatiin kalau saya sih kan.
Nah, sekarang kan jadi dibutuhkan barang bukti.
Nah, barang bukti itu putusan PN yang dikuatkan PT sampai Mahkamah Agung.
Dikembalikan kepada negara.
Hasil penipuan ya.
Dan pakai pertimbangan pasal 39, 46.
Walaupun di KUHAP sebenarnya kalau barang itu.
Kembalikan kepada yang berhak.
Kemudian dipakai untuk perkara lain.
Dirampas untuk dimusnahkan.
Atau dikembalikan kepada barang disita.
Sudah, ini barang sudah jadi sekarang.
Karena sekarang persoalan itu bagaimana sekarang menyelamatkan jemaah haji.
Dia berangkat umroh atau uang kembali.
Karena persoalan pertamanya adalah.
Dia berangkat umroh, ternyata ada penipuan.
Nah, oleh sebagian dilaporkan jadilah perkara yang sekarang jadi putusan Mahkamah Agung.
Ini kan sebagian menggunakan PKPU di pengadilan niaga.
Mereka sepakat homologasi dengan perdamaian.
enam puluh tiga ribu sekian
Jadi ada dua putusan.
Putusan PKPU, ya, perdamaian maupun putusan pengadilan Depok.
Kan udah jadi hukum.
Secara hukum itu harus dihormati, harus dihargai resudikata tadi.
Tapi kan persoalannya sekarang, ya kan sekali lagi.
Barang itu harus kembalikan kepada negara.
Kita lihat keuangan negara, perbendaharaan negara.
Nggak pernah ada pemasukan negara dari kasus itu.
Nah, sekarang kita harus cari solusi lah.
Nah, solusi kan kasihan nih, ya saudara saya, adik saya, kliennya dia.
Dan banyak orang orang sekarang lagi merintih semua kan.
Memang jaksa suka nggak suka harus melaksanakan eksekusi putusan.
Walaupun dengan catatan barang bukti tadi. Ya.
Kita banyak yang keberatan.
Nah, mudah-mudahan Pak Jokowi dengar kepala negara.
Menteri Keuangan dengar sebagai negara.
Nih Jaksa Agung juga udah cerita tuh di Bandung di Paguyuban Pasundan.
Sekarang tinggal gini, laksanakan eksekusi itu kan mas.
Minta barang bukti dikembalikan kepada yang berhak kan.
Bikin berita acara.
Negara menolak, serahkan ke jamaah.
Ya karena sekarang keberatan negara.
Negara juga jangan mau.
Ini orang duit ibadah nanti jadi duit haram jadah gitu.
Nah, ketika sekarang duit ini jadi persoalan lagi persoalannya.
Ketika barang bukti ini nomor 1 sampai 529 dikembalikan kepada jamaah.
Jemaah banyak kan?
Pengacara juga banyak, dia di antaranya.
Yang lain juga banyak.
yang guru guru kan kita juga nggak ngerti
Belum yang nggak terdaftar juga.
Yang jadi persoalan kan keinginan jemaah cuma dua pilihannya.
Berangkat atau uang kembali.
Persoalan bagi saya ketika uang sekarang kepada jemaah.
Mekanisme pembagiannya ya.
Oke, sekarang kan sarannya udah gampang kan supaya nggak ribut.
Perdata sih gampang, sebelum lelang derden perset.
Perlawanan pihak ketiga, bantahan perlawanan.
Kalau salah lelang gugatan.
Saya yakin secara perdata itu akan menang jemaah.
Karena banyak putusan.
Misalkan kejahatan menggunakan mobil sewaan.
Mobil sewaannya dirampas.
Dan perset nggak bisa tuh milik pemegang mobil kok keluar itu.
Ini juga sama.
Itu barangnya barang jemaah yang menipu kan dua tiga orang itu, manusia itu yang menipu itu.
Nah, sekarang itu contoh udah ada.
Nah sekarang udah biar cepat lah Pak Jokowi nanti ketika nggak usah digugat.
Sudahlah, kejaksaan bikin berita acara, eksekusi dilaksanakan, kembalikan kepada jamaah.
sekarang lama nanti kan mereka mengwujud tahun dua ribu enam belas ya
Sampai bertahun-tahun kan kasih.
Kan sekarang.
Nah, sekarang kejaksaan kembalikan.
Cuman kan sekarang masalahnya apa?
Barang sitaan itu kalau nanti dijadikan uang dilelang harga jatuh.
Jumlah jemaah itu 63.
Jauh lagi yang akan diterima.
Itu ambil 1 triliun.
Kalau dibagi berapa?
Saya kasihan gitu kan.
Ini yang sekarang jadi.
Kalau persoalan hukum sudah selesai.
Kalau itu putusan udah ingkrah, kecuali melalui perdata perlawanan bantahan atau gugatan perdata.
Sekarang kita serukan Pak Jokowi dan Menteri Keuangannya kembalikan ke jamaah, bikin berita acara.
kembali ke jemaah
Karena itu bukan haknya negara.
Nah, tadi persoalan ketika barangnya dikembalikan, jadi apa barang itu?
tapi kang kasian begini
Meskipun ini kita menghormati keputusan Mahkamah Agung.
Tapi dari putusan ini apa sih yang Anda lihat bahwa kemudian pertimbangan-pertimbangan ini masuk nggak logika hukum itu?
Ini kan perkara penipuan pencucian uang.
Beda pendapat hakim udah mutus.
Orang bisa dihukum.
Kan persoalan bajamah mau dihukum nggak hukum, duit gue balik atau gue berangkat umroh.
Itu hukuman sudah termasuk maksimal loh.
Udah berat kan.
Cuma masalahnya sekarang kan kalau itu udah selesai.
Udah tenang di alamnya.
Yang belum tenang ini jamaah.
Nah, ketika jamaah belum tenang ini harus kita selamatkan.
Karena ada kepercayaan masyarakat terhadap mereka yang mau ibadah, tukang gorengan dan sebagainya.
Kan persoalannya harus diselamatkan.
Itu yang diselesaikan.
Putusan sudah jadi.
Nah, kalau kita sekarang meributkan putusan sampai selesai pun nggak akan pernah selesai.
Udah, saya bilang selesai karena ajas hukumnya.
Hormati putusan dengan segala catatan dan.
Keberatan tiap orang.
Maka yang keberatan tadi kan sekarang di barang bukti.
Maka saya bilang barang bukti ini Pak Jokowi, eh Pak Menteri Keuangan sudah jangan terima.
Karena itu bukan hak haknya negara.
Ketika dibalikin itu masalah.
Kalau putusan saya kira kalau ini kan mengadili perbuatan pidana si penipuan.
Bagi jamaah mah nggak ada urusan.
Ya, karena dia sudah ditipu jelas.
Penipu kelas ulung gitu kan.
Yang jadi masalah tuh mereka mereka mau berangkat atau tidak.
Ini udah masalah sosial, masalah ekonomi.
Bagaimana cara mereka berangkat atau bagaimana cara mereka mendapatkan uang itu.
Nah, sekarang kalau bicara mendapatkan uang itu dan berangkat.
Tergantung barang sitaan kan.
Karena asetnya itu PT.
Nah, di PT itu aset tadi ya.
Bayangkan oleh saudara.
Kalau barang sitaan kelak dieksekusi.
Maaf, sering saya katakan.
Mobil aja kalau kembali tutup ventil hilang.
Termasuk tadi ada beberapa yang tidak ada barang buktinya.
Ini kan catatan banyak.
Tadi kejaksaan juga bingung.
Saking banyaknya.
Belum banyak pemeliharaan.
Nah, mau digimanain tuh?
Baik, saya ke Pak Musoli.
Sebagai pengacara kuasa hukum dari jemaah korban First Travel.
Putusannya sudah ada tadi Kang Asep katakan. Kalau
Kalau mau diperdebatkan akan panjang lagi begitu ya.
Tidak usah diperdebatkan lagi.
Tapi apa kemudian sikap Anda sebagai kuasa hukum?
Dan langkah ke depan apa yang akan diambil kalau ingin memperjuangkan hak hak bagi para korban First Travel?
Ya, tentu saja begini.
Ketika kami sebagai kuasa hukum.
Dan bersama dengan 63 ribu jamaah begitu ya.
Yang kemudian menanti proses peradilan.
Yang sebetulnya kita mengandaikan bahwa akan mendapatkan putusan yang adil.
Tetapi kemudian bukannya keadilan yang kita dapatkan.
Tapi malah negara justru mengambil untung dari persoalan ini.
Kan seperti itu ininya.
Tentu ini membuat catatan bahwa menjadi persoalan tersendiri bahwa masyarakat seperti hopeless.
Artinya apa yang kemudian diharapkan keadilan justru kemudian malah.
Putusan Mahkamah Agung jauh dari rasa keadilan.
Padahal kita tahu misalnya Kang Asep.
Artinya kecewa pasti dong.
Karena tujuan hukum itu kan tidak hanya kepastian hukum.
Tapi juga keadilan.
Nah, tetapi mengingat tadi ini wacana tadi yang sudah disampaikan oleh Kang Asep.
Saya sedikit agak berbeda sebetulnya.
Saya kira sebetulnya ketika memang putusan itu apa pun bentuknya.
Seburuk-buruknya putusan itu kan harus dilaksanakan, Kang Asep ya.
Tetapi masih ada peluang misalnya terkait dengan saya dengar tadi ada berita bahwa.
Kuasa hukumnya First Travel juga akan melakukan PK, peninjauan kembali.
Tetapi saya kira yang perlu didalami di sini ada hal yang tadi belum dieksplor.
Misalnya terkait dengan PKPU yang kemudian homologasi.
Ini sebetulnya kan apa namanya, PKPU itu dulu ada orang nagih First Travel lewat.
Kewajiban pembayaran hutang yang diajukan di pengadilan niaga.
Tetapi kemudian kreditur konkuren di sana, kebanyakan kreditur.
Setuju dengan proposal perdamaian yang diajukan oleh First Travel.
Nah, maka terjadi homologasi atau perdamaian itu.
Tapi kemudian dengan fakta seperti ini.
Ada beberapa wacana yang kemudian disampaikan oleh beberapa lawyernya jamaah umroh ini.
Coba akan membatalkan homologasi.
Nah, ketika homologasi kemudian katakanlah dikabulkan.
Itu kan akan sampai pada proses pilot.
Nah, proses pilot inilah kemudian yang nanti akan mengambil aset.
pembedasan aset yang saat ini dikabulkan
Yang saat ini dikuasai oleh.
Dipegang oleh negara dalam ini adalah kejaksaan.
Nah, nanti akan dilihat.
Sejauh mana nanti kekuatan apakah akan menggunakan putusan pidana?
Apakah akan menggunakan putusan pengadilan niaga?
Nah, saya kira kalau dalam teori-teori.
Apa namanya, tentang penundaan kewajiban pembayaran utang.
Atau undang-undang PKPU itu.
Menjadi sita umum sehingga sita umum ini akan menafikan sita-sita yang lain termasuk sita pidana.
Dengan apa namanya dua track tadi itu bisa mengandaikan bahwa.
Kalau tadi misalnya kita berharap saya PK nya dikabulkan.
Sehingga kemudian ada koreksi terkait dengan putusan putusan kasasi misalnya.
Walaupun PK tidak dapat menunda putusan kasasi.
Tapi ketika misalnya kita tarik di PKPU nya.
Bisa saja kemudian ini menjadi pintu masuk.
Supaya kalau dibaginya tadi misalnya ada.
Ada dalam putusan itu misalnya di putusan kasasi.
Beberapa pihak tertentu yang mengatasnamakan.
Jamaah kan begitu ya kira-kira.
Yang kemudian punya akta notaris.
Nah, kita mempertanyakan juga sejauh mana representasi mereka di situ.
sebagai jemaah tadi itu ya
Bagi jemaah tadi.
Kita break dulu ya Pak Musoli dan juga Kang Asep.
Nanti kita akan tanyakan juga ke
Mahkamah Agung lewat Kabiro Hukum dan juga Humas Pak Abdullah.
Tapi kita harus break.
terlebih dahulu kami akan segera kembali sesaat lagi
Anda kembali di Prime News.
Kami akan mencoba untuk menghubungi Pak Abdullah, Kabiro Hukum dan juga Humas dari Mahkamah Agung.
Pak Abdullah, selamat malam.
Pak Abdullah, di studio ada Kang Asep, Akademisi Hukum Pidana.
Ada Pak Mustoli, kuasa hukum dari jemaah umroh korban First Travel, Pak.
Pak Abdullah, tadi kita sudah.
kita sudah diskusi banyak tadi di sekolah keuangan yang tadi

Ingin tanyakan lagi ke Anda.
Sebetulnya putusan MA ini.
Semata mata penguatan dari putusan.
Di tingkat pertama atau memang ada pertimbangan?
Hukum yang lain, Pak Abdullah? Karena ini akhirnya yang
Menjadi terkesan begitu.
Jadi negara yang diuntungkan.
Atas putusan dari Mahkamah Agung ini?
Ya, sebagaimana kita ketahui.
Bahwa perkara ini merupakan perkara pidana.
Tentunya perkara pidana.
Itu sudah mulai.
Dilaporkan oleh korban.
Kemudian disidik oleh petugas.
Semua barang bukti yang terkait.
Dengan tindak pidana.
Yang digunakan oleh melakukan tindak pidana.
Terkait dengan tidak pidana.
Pembuktian dalam persidangan.
Saksi dan barang bukti yang.
Oleh petugas itu semata-mata.
Hanya satu untuk.
Terdakwa itu benar melakukan.
Dilimpahkan dalam pengadilan.
Ini benar bahwa.
Telah terbukti secara sah dan
Meyakinkan para terdakwa melakukan.
Tindak pidana. Sehingga.
Dakwaan yang disusun secara
Kumulatif itu yang terberat.
Adalah pencucian uang.
Karena ada pencucian uang.
Barang bukti itu harus.
Karena nanti kalau sudah hilang malah.
Tidak karuan. Itulah.
Perlunya disita kemudian status.
Barang bukti juga akan ditentukan dalam.
Bagaimana diketahui bahwa dalam
Proses persidangan itu terungkap.
Sebagian jamaah yang menamakan.
Diri ini sebagai.
Ini menolak menerima.
Barang bukti itu.
Jumlah jamaah yang belum.
Berangkat itu kan 63.310.
Orang. Tentunya ini bukan.
Kalau nanti membagi.
Membagi barang bukti itu ya.
Menjadi masalah baru maksud Anda begitu ya?
Iya, sehingga oleh
Karena menolak maka.
Baik, Pak Abdullah, tapi tadi juga sempat.
Dibahas juga oleh Pak Mustoli, kuasa hukum dari
Jemaah umroh korban First Travel.
Jemaah yang Anda maksud ataupun
Yang menjadi dasar putusan ini.
Apakah bisa merepresentasikan?
Seluruh jemaah umroh First Travel.
Karena begitu banyak jumlahnya.
Seperti itu mengatasnamakan.
Saja ya tentunya belum.
Tentu. Karena itu.
Dibentuk atau didirikan.
Dengan akta notaris.
Itu lembaga tersendiri.
Secara hukum punya legal standing kan gitu.
Sebelum saya ke Kang Asep, silakan Pak Musoli.
Ada yang ingin ditanggapi dari apa yang dikatakan oleh Pak Abdullah?
Iya, saya kira begini Pak Abdullah.
Tadi saya setuju dengan Kak Asep bahwa putusan.
Mahkamah Agung kita hormati.
Tetapi ini karena menyangkut dengan nasib.
Banyak orang, 63 ribu.
Tentu putusan dari Mahkamah Agung.
Apa pun kondisinya perlu kita kritisi kan.
Begitu sebagai kajian untuk edukasi dan lain-lain.
Nah, maka ketika misalnya tadi ada.
Saya lihat misalnya di putusan.
Pengadilan Negeri Depok dan kemudian putusan.
Pengadilan tinggi sampai dengan kasasi.
Pertimbangan hukum ketika akhirnya.
Kemudian putusan dari.
Hakim itu merampas.
Kepada negara ini justru.
Melawan akal sehat dan kemudian tidak.
Kalau misalnya kita lihat konstruksinya kan jelas sejak awal.
Justru terjadinya persidangan demi persidangan.
Yang digelar apa namanya selama.
Beberapa bulan itu justru.
Sejak awal muncul bahwa.
Bukan, tidak ada satu rupiah pun uang negara.
Tidak ada satu perak pun uang.
Misalnya BUMN. Yang dirugikan.
Yang dirugikan atau kemudian menjadi.
Penyertaan modal dan lain-lain.
Tapi jelas bahwa semua terungkap bahkan.
Saksi-saksi sejak dari.
Terdakwanya pun di sana jelas bahwa.
Itu adalah uangnya uang jamaah asalnya.
First Travel bahkan dalam pertimbangan.
Di atas bagian-bagian karena ini.
Cukup monumental, Pak.
Lebih dari 1.000 halaman.
Nah, di sana jelas bahwa di awal-awal.
Sebetulnya pertimbangan hakimnya sudah oke.
Tetapi dalam titik-titik.
Tertentu justru di akhir.
Pertimbangannya menjadi anti klimaks.
Nah, ini yang kemudian apa namanya?
Putusan ini tidak mencerminkan.
Rasa keadilan jamaah. Oke, tidak mencerminkan.
Rasa keadilan dan pijakannya tidak kuat. Tadi.
Yang berikutnya adalah soal.
Tadi representasi adanya jamaah yang.
Sebagian jamaah atau beberapa orang jamaah.
Yang mengatakan bahwa mereka punya.
Legal standing ini kita justru apa?
Boleh mereka mengatasnamakan, tapi ada pihak-pihak.
Lain yang belum tahu.
Dengan misalnya akta notaris ini dan mereka.
Pun bagaimana verifikasinya?
Saya sapa lagi Bang Asro ya.
Anda sudah dengar tadi penjelasan dari Pak Abdullah.
Seperti apa tanggapan Anda?
Sama sekali tidak pernah diajak.
Menolak atau tidak menolak.
Jadi saya tidak paham.
Bagaimana, kenapa ada kesimpulan.
Dari NA menerima.
Paguyuban itu. Nah, itu dia pertanyaan.
Siapa yang mewakili siapa.
Gitu. Saya tidak.
nah itu satu
Nah, itu satu. Yang kedua,
Saya dan mungkin juga saya yakin para jemaah lain.
Jalan keluarnya apa?
Karena kan tuntutan kita itu kan hanya ada dua.
Pertama adalah uang kembali atau.
Nah itu. Nah pertanyaan saya adalah.
Situ banyak ahli hukum.
Ketika negara menerima.
Hasil lelang itu.
Apakah tidak mungkin?
Negara mengambil alih.
tanggung jawab dari first level
Nah, misalnya memberangkatkan jamaah.
Atau mengembalikan uang jamaah.
Mohon nanti saya dikoreksi. Presiden seperti kasus Lapindo misalnya, itu ditalangi oleh negara. Oke, baik, baik.
Mengambil alih tanggung jawab First Travel ini. Oke, baik, Bang Asro.
Baik, Pak Asro, sebelum
Saya ke Anda lagi, Anda boleh mengecilkan dulu.
Volume televisi Anda karena agak-agak berdampak kepada audio Anda.
Selama diskusi ini berlangsung.
Sebelum saya ke Pak Abdullah lagi.
Kang Asep, bagaimana melihat perdebatan ini sebetulnya sih?
Ketika mendudukan ini dalam porsi hukum itu seperti apa?
Sekarang saya tadi katakan.
Secara hukum sudah selesai.
Sekali secara hukum udah inkrah.
Putusan harus dilaksanakan.
Kan kembali saya awal.
Persoalannya sekarang bagaimana menyelamatkan jemaah aja.
Kalau hukum udah nggak selesai.
Apa pun fakta diungkap.
Juga putusan hukumnya.
Itu sudah jadi hukum.
Mau salah, mau benar, itulah putusan hukum.
Putusan ini bisa dibatalkan hanya dengan upaya hukum.
artinya akan melakukan upaya hukum itu menjadi solusi
Sekarang kan ini perkara kasasi yang pidananya kan.
Ya pidananya kan.
Udah putusan kasasi.
PK bisa mengajukan.
Tersangkanya kan, terpidananya sekarang kan.
Nah, sekarang ngajukan enggak.
Nah, kalau sekarang katakan ngajukan.
Nah, kembali ke barang bukti kan.
Soalannya kalau dia mau dihukum.
Bebas mau apa juga.
Nggak ada urusan.
Bagi jamaah mah.
Uang gua balik.
Kalau persoalan hukum udah selesai.
Udah nggak ada masalah.
Terlepas dengan segala catatan pertimbangan dan sebagainya.
Karena itu telah menjadi fakta hukum.
Telah berbuat menjadi putusan.
Nah, sekarang menjadi norma hukum.
Itulah sumber hukum.
Terlepas dengan segala catatan apa pun.
Kalau kita perdebatkan itu.
Tidak akan pernah selesai.
Tinggal mencari solusinya.
Solusi sekarang mah.
Nah, sekarang kita ribut semua ya.
Nanti ada yang segala macam.
Ada komentar dan baca.
Itu tukang gorengan tuh kasihan.
Harus diselesaikan mereka.
Kalau hukum sudah selesai.
Kepastian sudah selesai.
Oke, jadi solusinya apa yang bisa diambil, Kang Asep?
ya sekarang berangkatkan jemaah
Kan persoalan di awal itu kan ada jemaah.
Daftar ingin berangkat.
Ditipu dan dicuci uang.
Nah, perbuatan menipu dan cuci uang adalah pidana.
Diputus sama hakim.
Sekarang ributnya menyangkut barang bukti.
Solusinya barang bukti oke.
Negara nggak berhak sebenarnya.
Kita hormati putusan.
Nah, sekarang ketika negara berhak.
Balikin ke jemaah.
Tapi ketika dibalikin ke jemaah.
Ini belum tentu bisa mengganti uang yang masing masing katakan.
Kurang lebih 14 sampai 16 juta.
Atau biaya umroh ke sana.
Kita dengar pernyataan terakhir wakil menteri.
Dari mana duitnya?
Sekarang ahli ahli keuangan negara.
Di pemerintahan negara selesaikan.
Kalau hukum prosesnya.
Perbuatan pidana penipuan cucian uang.
Akademis adalah barang bukti.
Barang bukti bagi jemaah ada perlu sekarang.
Mereka udah nunggu 3 tahun, 4 tahun ya.
Nah, mereka harus berangkat.
Nah, itu yang harus diselesaikan sekarang.
Kalau kita mempeributkan putusan ya.
Pasti hakim akan mengatakan.
Kami juga punya pertimbangan.
Ini kan selesai.
Kita tadi asasnya res judicata.
Ini harus dihormati.
Yang harus selamatkan sekarang tadi.
Bagaimana jemaah sekarang berangkat.
Atau uang kembali.
Nah, sekarang kan.
Kalau main sekarang hukum perusahaan.
Ini berbentuk PT.
Berpt PT perseroan terbatas.
Sahamnya siapa yang miliki siapa.
Dia hutangnya ke siapa?
Hanya tinggal di situ diselesaikannya sekarang.
Kalau main putusan.
Hanya upaya membatalkan putusan kasasi hanya upaya hukum.
Kalaupun itu juga terdakwanya mengajukan.
Terpidananya mengajukan PK.
Nah, sekarang jaminan PK nya.
Putusan saling bertentangan.
Kehilapan hakim, kekeliruan.
Nah, pasti terpidana.
Atau kekeliruannya pasti di barang bukti.
Barang bukti nanti misalkan dibatalkan oleh PK.
Kembalikan kepada jemaah kan.
Kan kembali ke awal.
Itu harus berbentuk uang.
Untuk mengganti pergi atau.
Duit balik kan?
Kalau dilelang harga turun begitu.
sekarang kan masuk oleh
Katakanlah sekarang udah.
Anggap putusan dalam tanda petik.
Katakan ini putusan salah barang bukti.
Barang bukti sekarang nanti PK misalkan muncul.
Kembalikan kepada jemaah.
Nunggu waktu lama lagi.
Jemaah semakin menderita.
Pak Abdullah, halo.
Masih bergabung ya Pak Abdullah.
Tadi ada cukup menarik.
Tadi Pak Musoli mengatakan bahwa.
Pijakan hukum keputusan ini tidak kuat.
Dan tidak mengedepankan keadilan.
Masih kita agak bahas lagi soal putusan.
Meskipun tadi Kang Asep sudah katakan.
Ada berbagai macam solusi.
Apa tanggapan Anda soal itu, Pak Abdullah?
Putusan ini sudah inkrah.
Dan berkekuatan hukum tetap.
Tinggal jaksa sebagai eksekutor melaksanakan putusan.
Karena putusan ini sudah nggak ada lagi solusi.
Sampai saat ini.
Itulah putusan yang terakhir.
Sehingga jaksa tinggal melaksanakan aja eksekusinya.
Saya rasa itu.
Kemudian kalau memang ada upaya-upaya hukum lagi.
Ini tantangan bagi pakar hukum.
Bagaimana menjembatani sehingga jamaah itu bisa mendapatkan kembali uangnya.
Tentunya melalui cara cara yuridis yang telah ditetapkan.
Tidak bisa minta pengembalian aset atau barang bukti.
Melalui perkara pidana itu tidak bisa.
Karena mereka itu sudah melapor ke penyidik.
Kemudian dilakukan penyidikan.
Dilimpahkan ke kejaksaan.
Kemudian jaksa menuntut.
Ini jaksa ini bukan mewakili dirinya sendiri.
Tapi mewakili negara.
Tentunya negara untuk kepentingan masyarakat.
Oleh sebab itu.
Nanti setelah dilelang.
Nah, inilah negara harus hadir.
Bagaimana caranya itu butuh solusi yuridis.
Tantangan bagi para hukum untuk mencari solusi yang terbaik itu.
Oke, jadi itu yang bisa Anda katakan dari.
Perdebatan soal putusan MA ini ya Pak Abdullah.
Oke, bahwa kemudian ada pihak-pihak yang merasa kecewa dengan putusan MA.
Bagaimana tanggapan MA sebetulnya?
Atau Anda pribadi seperti apa Pak Abdullah?
Masalah kecewa itu bagian dari kehidupan.
Setiap orang berhak untuk kecewa.
Mahkamah Agung menghormati mereka itu kecewa.
Tetapi putusan Mahkamah Agung juga harus dihormati karena itulah yang.
Sekarang putusan yang ada dan sudah berkekuatan hukum tetap.
Jadi apa pun alasannya, bagaimanapun putusannya harus dihormati.
Dan dilaksanakan oleh eksekutor.
Oke baik, kita jeda terlebih dahulu.
Saya akan ke Pak Musoli nanti untuk kemudian tadi apa yang dikatakan oleh Pak Abdullah.
Bagaimana kuasa hukum kemudian mencari solusi?
Tadi juga Kang Asep sudah tawarkan ada beberapa solusi yang bisa diambil.
Nah, dari kuasa hukum bagaimana menyikapi ini ke depannya seperti apa agar
Kemudian fokusnya sekarang ke jemaah Kang Asep ya, karena mereka membutuhkan.
Ini bagaimana ke depannya? Kita akan bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali.
Baik, Anda kembali di Prime News, kita masuk ke segmen terakhir.
Sebelum saya akan tutup telepon dengan Bung Asro.
Bang Asro, ada lagi yang ingin Anda sampaikan sebagai korban dari penipuan First Travel ini?
Kemudian bahwa ada putusan dari MA.
Apa yang ingin Anda sampaikan dan Anda harapkan ke depan?
Ya, terima kasih.
Tadi kan diberitahu dari MA bahwa ini kan sudah selesai.
Artinya bola kan sekarang di tangan pemerintah.
Kan gitu ya, kasar seperti itu.
Nah, jadi pemerintah nanti terserah apakah kemudian mengembalikan itu.
Mengembalikan uang jamaah atau menraktir jamaah.
Itu kan juga memerlukan uang semuanya ya.
Nah, dengan demikian.
Saya ingin mengetuk hati.
Negara.
Kejaksaan atau Kementerian Keuangan.
Pikirkanlah nasib kami gitu.
Itu ada marbot ya.
Itu ada tukang gorengan.
Itu ada macam-macam ya, 63.

Ini jangan sampai kemudian ada pernyataan.
Udah ikhlaskan saja.
Yang menurut saya tidak punya hak apa pun mereka bicara soal keikhlasan.
Itu keikhlasan itu urusan jemaah dengan Allah.
Jadi tolong deh, jangan sakiti lagi.
Nah, sekarang yang paling penting bagi kami adalah.
Dana itu dikembalikan atau kami diberangkatkan.
Kalau dana dikembalikan mungkin barangkali kecil dibagi dengan 63 ribu orang.
Itu mungkin bisa diberangkatkan.
Atau cara bagaimana lah solusinya.
Tapi kami ingin mengatakan bahwa situasi ini sangat-sangat menyakitkan.
Membuat kami perih.
Bagaimana kok negara tidak rugikan tapi negara diuntungkan gitu.
Tolonglah negara, bantulah kami.
Itu poin saya. Terima kasih.
Baik, terima kasih Bang Asro Kamal Rokan.
Mudah mudahan suara hati Anda didengar oleh siapa pun yang kemudian.
Berwenang ya dalam kasus ini karena Anda adalah bagian dari korban.
Dan masih banyak puluhan ribu korban yang lain.
Yang juga memperjuangkan hal yang sama.
Langkah dari kuasa hukum ke depan.
Tentu seperti yang tadi Bang Asro dan
Banyak sekali orang-orang di luar sana juga punya suara hati yang sama.
Ke depan akan seperti apa setelah putusan MA ini?
Ya, saya kira begini.
Apa yang disampaikan oleh Bang Asro Kamal Rokan.
Saya kira itu cerminan dari 63 jamaah yang lain.
Harapannya diberangkatkan atau minimal uangnya dikembalikan.
Yang berikutnya adalah terkait kemudian upaya hukum.
Atau langkah apa yang perlu ditempuh.
Saya kemudian mendukung apa yang dilakukan oleh kuasa hukum.
Dari First Travel yang rencananya menurut beberapa teman-teman informasi media itu.
Ingin mengajukan PK.
Ini saya kira celah kecil ya, Kang Asep ya.
Yang saya kira, tapi sekecil apa pun harus kita coba.
Sehingga dampaknya apa?
Dampaknya kita minta kepada Kejaksaan Negeri Depok sebagai eksekutor.
Saya kira perlu mempertimbangkan sambil kemudian mereview.
Dan kemudian mendata ulang aset First Travel.
Yang kemudian tadi diamankan dan kemudian disimpan dan lain-lain.
Kemudian ini juga tidak perlu.
Buru-buru melakukan lelang.
Berikutnya adalah perlu juga ditunggu.
Apa yang dilakukan oleh sebagian teman teman lawyer juga.
Teman teman saya juga akan melakukan pembatalan homologasi di PKPU.
Di Pengadilan Niaga Jakarta Pusat.
Ini pun saya kira celah yang apa namanya tidak mudah sebetulnya.
Tapi ini ikhtiar yang perlu dilakukan.
Nah, tapi segala proses apa pun yang kemudian dilakukan oleh.
Menggunakan instrumen instrumen hukum.
Saya kira pemerintah.
Kemudian dan penegak hukum.
Saya kira di atas hukum itu masih ada satu nilai.
Satu value yang perlu juga menjadi tanggung jawab pemerintah.
Tanggung jawab negara yaitu apa? Kemanusiaan.
Di mana tadi dibilang oleh Bang Asro Kamarlokan.
Ada sekian ribu, ada 63 ribu orang yang menunggu keadilan.
Selama bertahun-tahun, selama berbulan-bulan.
Ternyata tidak dapat keadilan.
Justru yang diperoleh adalah putusan yang saya kira justru.
Apa namanya, bukan menyakitkan jamaah, kira-kira seperti itu.
Nah, maka saya kira upaya-upaya ikhtiar-ikhtiar bersama ini.
Perlu kita dorong supaya apa?
Karena apa? Kasasi ini kan tidak bisa begitu saja dicoret, diganti, tidak bisa.
Seperti tadi yang dibilang oleh Kang Asep.
Ketika itu sudah menjadi fakta hukum.
Maka koreksi yang bisa dilakukan itu adalah menggunakan instrumen hukum.
Tetapi kemudian instrumen hukum pun ada di atasnya lagi.
Itu adalah faktor kemanusiaan yang perlu saya kira dipertimbangkan.
Agar jangan sampai putusan-putusan semacam ini.
Kemudian nanti bisa menjadi referensi atau bahkan ilham.
Persoalan persoalan pelik yang bisa saja terjadi.
kedepannya begitu ya
Depannya, mengingat apa?
Perlu Anda tahu bahwa.
Jamaah umroh yang tiap tahun berangkat itu kurang lebih ada 1 juta jamaah per musim.
Satu musim umroh itu kan 8 bulan, 4 bulannya kan untuk haji.
Ini tiap tahun.
Dan bayangkan ketika misalnya ada tragedi, ada hal-hal semacam ini lagi.
Dan kemudian ternyata putusannya dirampas lagi oleh negara.
Nah, saya kira ini yang perlu menjadi bahan evaluasi internal juga di kalangan.
Mahkamah Agung. Begitu, Mas. Baik, Pak Mustoli, tapi ada gambaran tidak?
Seperti yang dikatakan Asep, kalau kemudian katakanlah uangnya sudah dicairkan begitu.
Dibagikan kepada seluruh korban.
Ini kan menjadi pekerjaan rumah berikutnya. Seperti apa pembagiannya?
Yang agar merata? Karena pastikan setiap orang kerugiannya berbeda-beda.
Itu bagaimana yang sudah dipikirkan?
Kalau instrumen pidana saya tidak bisa membayangkan ketika misalnya kerugiannya itu 63 ribu.
Itu kan macam-macam strata jamaah, ada yang tadi orang biasa.
Ada yang orang menengah ke atas.
Bahkan sebetulnya orang-orang yang menengah ke atas juga banyak.
Tapi mereka malu untuk menyampaikan ke publik misalnya seperti itu.
Nah, kalau mekanismenya apa namanya kepailitan kan jelas.
Ada kreditur konkuren, ada preferen, ada separatis.
Itu mudah membaginya begitu.
Tapi dengan misalnya proporsional seperti ini, saya kira perlu ada pemikiran ke depan.
Apakah misalnya ada teman yang mengusulkan bahwa bikin saja misalnya monumen masjid.
Atau tempat ibadah atau tempat fasilitas sosial, fasilitas publik.
Yang itu kemudian bisa dinikmati oleh semua orang.
Karena kalaupun misalnya dibagi misalnya mobil.
Mobil yang sudah dimiliki oleh First Travel nilainya kan menyusut.
Kemudian ada lagi misalnya gesper, ada lagi misalnya tas-tas branded.
Hari ini kan karena sudah 3 tahun berjalan, harganya akan sangat jatuh.
Sehingga itu menjadi, saya kira perlu ada pemikiran mendalam.
Bagaimana kemudian kita mencari, tapi yang jelas semangat yang tadi.
Semangatnya dua, bagaimana kemudian keadilan ini jangan sampai pesan pesan dari putusan ini.
Kisruh atas putusan.
Mahkamah Agung ini adalah jangan sampai masyarakat, jangan sampai publik.
Merasa hopeless, merasa putus asa dalam mencari keadilan, ini berbahaya.
Ini saya kira akan menciptakan hal-hal yang tidak produktif.
Dan kurang baik bagi kehidupan berbangsa dan bernegara.
Tapi bagaimana kemudian instrumen dan kemudian institusi institusi peradilan.
Penegakan hukum ini memang apa namanya tempat untuk masyarakat publik bahkan rakyat kecil.
Untuk menyandarkan mencari keadilan.
Oke, jadi tetap akan mencari celah hukum. Kita akan.
Akan berikhtiar, tetap berusaha begitu ya.
Supaya tentu dengan sejauh kemudian itu dibolehkan oleh hukum itu sendiri.
Sebelum nanti Kang Asep akan menutup, saya ke Pak Abdullah lagi.
Pak Abdullah tadi sudah mendengar apa penjelasan dari tim kuasa hukum dari korban First Travel.
Tetap akan mencari celah hukum.
Apa yang ingin Anda tanggapi dari apa yang disampaikan oleh kuasa hukum dari jemaah umroh First Travel?
Ya, pada dasarnya kami menghormati, dapat merasakan apa yang mereka ungkapkan.
Mudah mudahan apa yang diharapkan ke depan itu bisa mendapatkan hasil yang diharapkan.
Semuanya ada hikmahnya, kita belum tahu.
Karena kalau kita bicara putusan ini sudah selesai dan berakhir.
Kecuali ada upaya hukum.
Tentunya kalau memang sudah berakhir ya silakan saja.
Ini sudah masuk pada tahap eksekusi.
Silakan jaksa selaku eksekutor.
Segera melaksanakan tugasnya.
Dan uangnya nanti bisa diserahkan pada kas negara.
Nah, untuk apa? Itulah negara harus hadir.
Dia bisa merasakan apa yang dirasakan bangsa dan warga negaranya.
Terima kasih Pak Abdullah sudah bergabung bersama dengan kami.
Saya akan tutup telepon dengan Anda.
Pak Abdullah, Kabiro Hukum dan juga Humas dari Mahkamah Agung.
Tadi sudah menjawab.
Terakhir saya ke Kang Asep.
Kalau begitu artinya bola di tangan siapa nih Kang Asep?
di tangan negara kah atau bagaimana
Pemain bola di Persib atau Persija.
Ini catatan terakhir ya.
Terakhir, terakhir, Kang.
Gini, gini, kalau uang masuk ke kas negara itu nggak boleh.
Ada undang-undang APBN.
Pemasukan pengeluaran itu jelas diatur undang undang.
Nggak bisa dari kasus ini.
Titik itu dulu ya.
Catatan itu hati-hati.
Kalau itu biar urusan lain satu.
Saya mau ke depan aja.
Ini kan kejadian.
Periode umroh, periode haji, berulang-ulang.
Satu, teman-teman jemaah ya.
Jangan dibungkus ibadah, ujungnya musibah.
Kedua, saya kira Kementerian Agama ini jadi perhatian.
Karena saya sebagai pengelola kan.
Saya kira ada penyelesaian.
Saya teriak dari dulu kok ya.
Sejak 20 tahun yang lalu kasus tiga utama.
Saya sebut aja lah kasusnya itu.
Umroh tiga utama atau haji tiga utama ya.
Saya bilang ke penyelenggara penyelenggara umroh haji.
Harus ada uang jaminan Kementerian Agama.
Berangkatkan 20 jemaah haji.
Misalkan biayanya 100 juta.
Minimal 75 juta harus ada di Kementerian Agama.
Jadi kalau ada kejadian ini.
Uang jaminan itulah untuk kembalikan kepada jemaah.
Itu harus diberlakukan.
Biar ada seleksi alam kepada.
Kan sekarang gampang bikin lembaga lembaga umroh haji ini.
sekarang kalau dari enam puluh ribu
Kan saya yakin akan terulang terulang terus kok.
Kalau terulang terulang kalau soal hukum sih.
Alah, cetek lah, gampang lah soal cetuk mah.
Nggak ada masalah.
Tapi ini jemaah ini kasihan yang tukang gorengan dan kawan kawan tadi kan.
Nah, selama Kementerian Agama ada oknum memberikan izin.
Kemudian mempermudah mereka memberangkatkan.
Pada mereka dibungkus marketing, marketing dengan contoh artis dan segala macam.
Sehingga orang kecil meniru.
Ini akan dilakukan terus.
Sekarang Kementerian Agama harus berani mengoreksi diri kepada lembaga-lembaga.
Kan sekali lagi tidak satu lembaga yang begini.
Ya, saya berani mengatakan ratusan.
Ini yang terangkat hanya berdua, tiga, empat kan.
Sebenarnya yang muncul juga banyak.
Nah, artinya apa?
Perizinan, jaminan perusahaan ini harus ada.
Ketika bicara mereka adalah berbentuk koperasi, berbentuk CP, berbentuk PT.
modal yang di store modal yang di save
Kalau itu nggak dilakukan, kasihan jemaah.
Dan itu akan diulang.
Kalau persoalan hukum mah nggak ada masalah.
Saya kira kan ujungnya kan tadi di awal.
Duitnya mau diapain?
Sekarang katakan nanti PK dilakukan.
Duit dikembalikan ke jemaah.
Semakin lama kan?
Semakin nilai turunnya.
Semakin apa yang diharapkan?
Waktu aja nunggu terus.
PK batasan waktunya nggak ada.
kalau diperdata sudah delapan puluh hari
Yang ada alat bukti.
Nah, kalau sekarang nanti dia mengajukan.
Alasan tadi ya.
Alasan PK diajukan.
Kalau hanya jangan mengajukan.
Nanti lama lagi.
Tapi masih ada harapan Kang Asep?
Bagi para jemaah ini seperti tadi
ya kalau keharapan saya kira
Tinggal sama-sama jemaah.
Orang yang telah membuat mereka menderita.
Karena kalau cara hukum sudah selesai.
Mereka udah dihukum.
Nah, sekarang kan ketika perbuatan dinyatakan salah.
Orang yang menipu itu.
Dengan mencuci uang.
Tapi jemaah yang 63 ribu itu.
Yang tercatat belum yang tidak tercatat.
Itu yang harus kasihan.
Ya, kalau itu tidak diselesaikan.
Ya, hukum udah bicara kepastian.
Sekarang ada dua lagi.
Keadilan bagi mereka yang di luar putusan.
Kemanfaatan mereka yang ada di luar putusan.
Bicara hukum, bicara struktur.
Kalau tapi saya ngomong itu terlalu jauh lah.
Di depan mata daripada kita berwacana.
Udah pakai celana.
Nah, kalau itu tidak diselesaikan.
Negara tidak menyelesaikan.
Kalau negara berani nerima.
Artinya mengambil alih tanggung jawab.
Karena saham berpindah.
Ini hukum perusahaan.
Ketika pemeriksaan.
Ini ketika hubungan keperdataan.
Perikatan antara jamaah dengan PT.
Di situ perikatan terjadi.
Kalau negara berani mengambil.
Negara ikut serta penyertaan di situ.
Kalau itu dilakukan.
Ini rombongan yang terlaksana.
Duitnya dari mana?
Oh, negara utangnya banyak.
Artinya kemudian negara juga punya peran.
Ke depan kalaupun memang ingin.
Ya kalau nerima.
Nanti kan PT-PT lainnya kejadian.
Nah, kejadiannya akan diulang.
Itu yang bahaya.
Sudah yang terjadi ini.
Musibah pembelajaran bagi siapa pun.
Dan jangan sampai terulang lagi begitu Kang Asep ya.
Saya menduga nanti yang jamaah tertipu.
Mungkin saya berani mengatakan.
Seperti sekarang sering tertangkap OTT para maling ya.
Dan jemaah akan tertipu, akan diulang.
Bungkus ibadah itulah yang mempengaruhi orang-orang.
Karena percaya dengan rangkaian-rangkaian ibadah.
Karena di situ orang mencari keuntungan.
Entah agen, entah apa.
Mereka cari untung.
Misalkan 20, satu gratis kan.
Ternyata dikumpul-kumpul.
Permain semua ini kan.
Ini permainan subsidi silang.
Di belakang numpuk.
Ponzi atau apa itu istilahnya kan.
Yang tentu kan tukang gorengan.
Yang maju contoh.
Para selebriti kan.
Diberangkatkan gratis dan sebagainya.
Sementara mereka nunggu.
Dan ini akan diulang.
Ini kan cara marketing.
Nah, sebenarnya jadi persoalan hukum.
Ada penipuan.
Tipunya sih gampang.
Terdakwa dihukum.
Nanti juga di LP gue dapat remisi.
Baik, baik, baik.
Pak Mustoli, artinya kita masih akan tetap melakukan upaya hukum ya.
Kita tentu harapkan.
Itu harus.
Ya, itu hak.
kita akan melakukan upaya hukum
singkat saja pak musdoly
Satu lagi.
Saya kira mungkin teman teman lawyer yang tergabung dalam grup kita.
Juga berencana untuk memberikan surat khusus kepada Presiden Jokowi.
Karena kejaksaan itu adalah menjadi eksekutor.
Dan kejaksaan bagian cabang dari kekuasaan eksekutif.
Eksekutif itu adalah pimpinannya adalah Pak Presiden Jokowi.
Saya kira ini menjadi upaya non litigasi yang coba kita akan sampaikan ke Presiden Jokowi.
Mudah-mudahan segala upaya mendapatkan jawaban yang baik.
Dan juga tentu kembali lagi ini adalah para jemaah ya.
yang mudah mudahan mendapatkan hak mereka
takutnya banyaknya lama lama lupa dengan waktu
Hilang dengan sendirinya.
Mudah-mudahan jangan seperti itu, Kang Asep.
Terima kasih banyak Pak Mustoli.
terima kasih banyak kak asep
dan juga banyak banyak
Sudah ada Bang Asro dan juga Pak Abdullah.
Kabiro Hukum dan juga Humas Mahkamah Agung.
Kami harus kembali dan kami akan break terlebih dahulu.
Kami akan kembali dengan sejumlah informasi lain.
Di antaranya adalah kepolisian yang resmi menahan tersangka penabrak dua.
Pengguna otopet listrik. Tersangka DH terbukti melanggar pasal 311 Undang-Undang Lalu Lintas.
Kami akan sampaikan informasinya usai jeda.
kami akan segera kembali setelah itu